Kendalanya pada sarana atau fasilitas.
Karena anak-anak saya tidak memiliki gadget, tidak memiliki gawai atau HP pintar.
Sehingga pembelajaran secara daring atau secara online tidak bisa saya laksanakan.
Nak, aku nggak bisa mendampingi kamu sampai di tempat peristirahatanmu.
Saya hanya bisa menitipkan amanah dirimu kepada ini Om, Pak D, Mas-mas ini untuk menyempurnakan kamu.
Pandemi COVID-19 memunculkan sebuah budaya baru dalam lingkungan kerja.
Sebagian besar perusahaan kini menjalankan sistem work from home.
Atau bekerja dari rumah.
Hal ini sesuai dengan anjuran dari pemerintah yang menerapkan pembatasan sosial berskala besar.
Sistem bekerja dari rumah tentunya tidak berlaku bagi beberapa profesi yang terpaksa harus ada di garda terdepan dalam perang melawan COVID-19.
Hal inilah yang dirasakan Syifa Fauziatun Nikmah, seorang perawat di Gedung Pusat Kesehatan Ibu Anak Kiara RSCM.
Yang bertugas merawat pasien dengan COVID-19 bersama dengan 200 perawat lain.

Saya itu kerjanya di ruang rawat inap.
Ruang rawat inap dewasa, dan kadang juga merawat bagian anak.
Jadi selayaknya merawat pasien-pasien di ruangan yang bukan COVID seperti biasa. Jadi.
Dan kebanyakan pasien-pasien COVID yang saya rawat itu sudah lansia.
Mereka itu total care.
Jadi tuh saya bantu untuk memandikan.
Saya bantu untuk ganti.
Diapers, memberikan makan.
Karena banyaknya pakai NGT atau sonde.
Ataupun yang makan peroral pun kadang kita suapi.
Kita kasih obat.
Jadi merawat seperti biasa pasien-pasien yang di ruangan lainnya bedanya.
Dengan kita menggunakan APD lengkap.
Itu membuat gerakan kita terbatas.
Membuat nafas kita juga sedikit terengah-engah.
Jadi lebih mudah letih.
Kadang tuh pusing.
Selama masa pandemi, selain bertugas sebagai perawat,
Syifa juga masih harus menampung ASI demi sang buah hati.
Ya, meski sulit, Syifa tetap berupaya memenuhi hak putra keduanya yang masih balita.
Untuk mendapat asupan utama ASI.
Jadi kan anak saya umur 1 tahun saat ini, sudah MPASI. Jadi
Tapi saya masih berusaha untuk.
Memberikan haknya yaitu ASI sampai 2 tahun insya Allah ya.
Tapi dengan adanya suasana seperti ini.
Saya usahakan dengan maksimal untuk bisa memberikan ASI.
Dan nanti suami saya yang akan mengambil.
Jadi biasanya seminggu sekali nanti ASI diambil sama suami.
Setiap hari, Siva harus mengenakan pakaian hazmat selama lebih dari 7 jam.
Ia pun terpaksa menahan sakit karena ASI yang tak bisa dikeluarkan.
Tak ayal, Siva merasa sedih saat produksi ASInya menurun.
Karena kelelahan dan stres akibat pekerjaannya.
Pada awalnya tuh saya ingat banget, tanggal 9 itu kalau sekali pumping saya bisa 120 mili.
Seiring berjalannya waktu sampai sekarang 20 hari nggak pulang.
Dan tidak diberikan ASI secara langsung gitu ya.
Nete langsung gitu, produksinya menurun.
Sekarang itu paling sekali pumping itu cuma 70, 80, sampai 90 cc gitu.
Mungkin pertama karena itu.
Kedua juga karena mungkin ya kepikiran, ada stres juga ya yang sedikit faktornya itu.
Bisa mengurangi jumlah dari.
Tidak sedetik pun ia lewatkan hari-harinya tanpa memikirkan sang buah hati dan keluarga tercinta.
Semenjak ditugaskan pada 9 April lalu, telah 20 hari lebih.
Siva belum bisa bertemu dengan sang buah hati.
Saya itu ditugaskan mulai 6 April ya. 6.
April dan sudah diberikan penginapan dari pihak rumah sakit.
Jadi saya sudah menginap itu dari tanggal
Sudah 20 hari saya nggak pulang.
Tapi harus kuat.
Kalau kangen biasanya sih video call atau nelpon biasa.
Dan saya tuh nggak begitu sering untuk video call karena mungkin malah agak mellow gitu setelah video call.
Menjadi ibu yang sedang menyusui sekaligus perawat tidaklah mudah.
Beruntung, Syifa mendapat dukungan penuh keluarga.
Kalau mama di rumah juga kasih support.
Ya udah, nanti mama yang jagain anak-anak gitu.
Saat ini saya punya dua anak.
Yang pertama 4,5 tahun.
Yang kedua 1 tahun.
Dalam kondisi yang sulit, bagi Syifa, hal terpenting saat ini adalah memberikan yang terbaik kepada para pasien.
Cemas dan takut karena harus berada di zona merah, ia singkirkan demi pengabdiannya sebagai seorang perawat.
Jujur takut gitu ya.
Was-was kalau dia nanti batuk, kena ke kita atau gimana.
Tapi selama saya sudah memakai APD dan saya melihat pasien-pasien ini kasihan.
Siapa lagi yang merawat mereka gitu kan.
Tidak ditemani keluarga.
Jadi saya berpikir, gimana kalau itu keluarga saya yang dirawat?
Atau orang-orang terdekat.
Jadi memang ini sudah tugas saya, ya sudah.
Saya beranikan diri.
Saya merawat mereka.
Karena mereka juga ada yang curhat.
Ada yang punya anak.
Ada yang punya keluarga.
Dan mereka hanya bisa video call.
Dan sebisa mungkin saya memberikan mereka semangat juga untuk ayo cepat sembuh biar cepat pulang.
Saya harus merawat mereka.
Jadi rasa takut itu saya lawan.
Perjuangan Syifa dan ratusan perawat lain melawan COVID-19 memang tidak mudah.
Menjauh dari keluarga dan mendekat kepada pasien menjadi pilihan mutlak.
Tak berlebihan jika mereka disebut pahlawan bagi dua dunia.
Dunia kesehatan, dan dunia keluarga.
Perempuan berusia 31 tahun ini hanya berharap semua pasien yang terkena COVID-19 dapat segera sembuh.
Dan dapat berkumpul kembali bersama keluarga tercinta di rumah.
Kendalanya pada sarana atau fasilitas.
Anak-anak.
Saya tidak memiliki.
Gadget, tidak memiliki.
Gawai atau.
HP pintar.
Sehingga pembelajaran.
Secara daring atau.
Secara online tidak bisa.
Saya laksanakan.
Gunakan.
Keluarga Pak. Makan apa?
Diambil.
Puasa. 22, 20, 22. Dua. Puasa.
Kalau Wardah.
Wardah itu puasa, jadi nggak makan.
No.
Selain sistem work from home atau kerja dari rumah, selama masa pandemi berlangsung di Indonesia,
Para pelajar juga tidak bisa melakukan aktivitas belajarnya di ruang kelas sekolah.
Belajar di rumah dengan mengerjakan tugas yang diberikan.
Hingga belajar secara daring atau online mulai diterapkan sejak akhir Maret lalu.
Sistem belajar online sebenarnya cukup efektif dan membantu.
Namun hal ini tidak berlaku bagi pelajar di beberapa daerah yang tidak memiliki fasilitas yang mumpuni untuk menjalankan sistem daring.
Hal inilah yang menggerakkan Afan Faturahman, seorang guru sekolah dasar negeri Batu Putih Laok 3, Kabupaten Sumenep, Madura.
Sudah sekitar 2 bulan, Afan memutuskan untuk mendatangi rumah para siswa yang tidak bisa belajar secara online.
Semua murid di
SDN Batu Lauk 3 ini tidak ada yang memiliki perangkat belajar online karena keterbatasan ekonomi.
Kalau di sini memang kendalanya pada sarana atau fasilitas.
Karena anak-anak saya tidak memiliki gadget, tidak memiliki gawai atau HP pintar.
Sehingga pembelajaran secara daring atau secara online tidak bisa saya laksanakan.
Bukan berarti pembelajaran online itu tidak bagus, itu juga bagus.
Karena juga mengajarkan literasi digital pada anak-anak.
Hanya saja karena kebetulan siswa saya masih belum punya gawai itu.
Sehingga pembelajaran tidak bisa dilaksanakan secara online.
Beberapa wilayah di Pulau Madura, khususnya di Kabupaten Sumenep,
Memang masih memiliki masalah dengan ketersediaan jaringan internet.
Dan kepemilikan gawai atau gadget bagi anak-anak didik.
Akibatnya, siswa kesulitan.
Kesulitan mengerjakan tugas di rumah.
Dan tidak bisa mendapatkan bimbingan dari guru secara online.
Karena surat edaran kan cuma dari tanggal 16 sampai sekian.
Jadi di akhir pembelajaran anunya tuh.
Teman-teman memberikan waktu belajarnya cuma untuk tentang waktu satu minggu.
Nah, setelah itu ada surat edaran lagi.

itu sudah jelas pak
Saya sudah kontak anak-anak, besok hari Senin saya akan ke.
Tanggung jawab pembelajaran di sekolah sebenarnya diserahkan kepada kesiapan pihak sekolah.
Meski pemerintah mengimbau belajar secara online.
Namun tidak semua sekolah memiliki perangkat digital.
Karena itu, dituntut kreativitas sekolah, termasuk mengajak orang tua murid. Riki, punya Rana. Ya.
Agar ikut mengawasi pendidikan anak di rumah.
Bentuk kreativitasnya apa? Ini salah satu gurunya yang menerapkan kreativitas seperti Pak Afan.
Nah, ini dikembangkan lagi sama Pak Bupati, tidak hanya kita melaksanakan kunjungan.
Tapi bentuk tanggung jawab pembelajaran di rumah juga orang tua.
Keterbatasanlah yang membuat Afan Faturahman berinisiatif untuk mengunjungi rumah murid-muridnya.
Yang tidak memiliki gawai untuk belajar online.
Setidaknya ada 3 hari dalam seminggu, Afan mendatangi 7 hingga 12 rumah siswanya per hari.
Dengan mengendarai sepeda motor.
Saya biasanya menggunakan beberapa media gitu ya.
Ada yang menggunakan media papan kecil yang bisa dihapus.
Ini biasanya kalau untuk mengajari anak-anak misalnya berhitung.
Misalnya menuliskan angka-angka, termasuk juga menuliskan huruf.
Menuliskan kata untuk anak-anak yang masih kelas awal.
Di samping itu, saya juga membawa buku-buku cerita anak yang ada gambarnya untuk dibaca.
Ada yang dibaca sendiri, ada yang dibaca bersama-sama.
Kemudian saya juga bawa media boneka. Kemudian.
Media boneka ini saya bawa untuk membuat anak-anak suka, anak-anak senang.
Terbukti memang ketika saya membawa boneka, mereka lebih senang, lebih antusias untuk belajar dengan boneka itu.
Setelah semua siap, Afan bergegas menyalakan sepeda motornya untuk menuju rumah siswanya.
Yang kali ini mendapat jatah belajar darinya.
Tak jarang, Afan harus menitipkan sepeda motornya di warung atau rumah warga setempat.
Untuk melanjutkan perjalanan dengan berjalan kaki menuju rumah muridnya.
Yang tidak bisa dijangkau dengan sepeda motor.
Rata-rata, Afan menempuh jarak hingga 20 km untuk mencapai beberapa rumah siswanya.
Meski tidak dekat, hal ini tak membuat nyali Afan ciut.
Afan sebenarnya mengakui ada kekhawatiran sendiri beraktivitas di luar rumah saat masa pandemi seperti ini.
Saya menyadari betul bahwa berat memang mengunjungi anak-anak itu di masa pandemik seperti sekarang.
Karena saya juga tidak tahu siapa-siapa yang sudah terpapar dan belum.
Tetapi bagi saya, pada saat saya mengunjungi rumah siswa, protokol pencegahan COVID-19 ini juga saya laksanakan.
Misalnya, saya mewajibkan untuk menggunakan masker pada anak-anak juga.
Karena ada beberapa orang baik yang mendonasikan masker untuk anak-anak saya.
Kemudian saya juga menjaga jarak dengan mereka.
Agar mereka tidak bergerombol.
Agar mereka tetap menjaga jarak.
Kemudian saya juga selalu berpesan agar anak-anak itu sesering mungkin cuci tangan.
Karena cuci tangan ini salah satu pencegahan juga dari penularan virus corona.
Jadi ada anak kadang sebelum belajar itu saya semprot tangannya dulu.
Kemudian agar bersih.
Setelah itu baru melaksanakan pembelajaran.
Setelah selesai pembelajaran, ketika mau pulang, saya juga melakukan sama seperti itu.
Proses belajar mengajar yang dilakukan Afan disambut baik oleh para orang tua siswa dan siswa Afan sendiri.
Karena Pak Afan seru, lucu, bikin anak-anak mau sama Pak Afan.
Jadi semangat belajar ya.
Biasanya kalau tidak ada Pak Afan gimana belajarnya di rumah?
Belajar baca yang Pak Afan ajarin diulang lagi.
Karena Pak Afan itu datang setiap hari ngajar ke sini, saya senang.
Kalau tidak ada Pak Afan, anak-anak masih belajar nggak, Bu?
Belajar sendiri, belajar membaca sendiri itu.
Sudah belajar main.
Ini kan kalau di rumah sendiri anak-anak belajar.
Kalau bosan gimana?
Bosan main sama temannya, belajar ke rumah temannya.
Afan Faturahman berharap.
Kesenjangan fasilitas teknologi ini menjadi perhatian pemerintah.
Agar semua sekolah baik di kota maupun di pelosok memiliki fasilitas yang sama.
Sehingga kesempatan untuk bisa belajar secara online.
Bisa dirasakan semua anak didik di mana pun.
Bagus adalah binatang laut.
Nak, aku nggak bisa mendampingi kamu sampai di tempat peristirahatanmu.
Saya hanya bisa menitipkan amanah dirimu kepada ini Om, Pak D, Mas-mas ini.
Untuk menyempurnakan kamu.
Saya adalah ketika ada seorang.
Menyampaikan kepada almarhum.
Nak, aku nggak bisa mendampingi.
Dirimu kepada ini Om, Pak.
D, mas-mas ini untuk menyempurnakan kamu.
Kondisionalnya adalah mereka belum usianya belum relatif lama.
Ketika waktu itu yang saya bawa sekitar umur 8 bulan.
Dan itu sesuatu yang bergejolak di diri saya.
Karena ini juga menjadi pengalaman yang sangat berkesan di diri saya.
Ketika saya merasakan bagaimana pernah ditinggalkan.
Karena Allah belum mengizinkan saya untuk menjaga amanah beliau.
Pernah membayangkan akan melakukan tugasnya hari ini sebagai tim pemakaman jenazah COVID-19.
Pemakaman bayi ini bukanlah satu-satunya pemakaman yang ditangani Aris Widodo.
Bersama tim dukungan gugus tugas COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kerja sebagai tim search and rescue atau tim SAR sudah dilakukan Aris lebih dari separuh hidupnya.
Terakhir, Aris bergabung dengan tim reaksi cepat.
Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta atau TRC BPBD DIY sejak erupsi Merapi 2010 lalu.
Pekerjaan ini adalah panggilan jiwanya.
Selain sebagai tim pengubur jenazah,
Aris juga menjadi tim dekontaminasi yang bertugas mensterilkan personel.
Dan kendaraan yang digunakan untuk mengangkut pasien dan jenazah COVID-19.
Meski sudah terbiasa dengan kegiatan kemanusiaan, COVID-19 membuat semuanya berbeda.
Kedua tugas ini mengharuskan Aris menggunakan alat pelindung diri atau hazmat lengkap layaknya tenaga medis.
Baju ini tertutup rapat dan sangat membatasi gerakan.
Tak hanya itu, Aris juga merasa panas saat memakai baju ini.

Dukungan istri dan kedua anaknya adalah kekuatan terbesar bagi Aris.
Di awal terlibat dalam penanganan COVID-19 ini, Aris mengaku mendapat tentangan dari keluarganya.
Namun mereka kini bisa mengerti setelah dijelaskan prosedur standar.

sejak penanganan covid sembilan belas aris tak pernah pulang ke rumahnya di semarang jawa tengah
Komunikasi lewat telepon menjadi pelepas rindunya.
Namun istri Aris, Uminar, tak pernah mau diajak berbicara tentang COVID-19.
Meski Uminar selalu mengikuti perkembangan terbaru tentang virus ini.
Dia selalu menyampaikan setiap kali ada kejadian selalu bicara kepada saya.
Jaga diri, jaga diri.
Yang terakhir, yang Indogrosir, karena ada ternyata ada temannya yang kena.
Dan di situ kemudian dia menyampaikan, jaga diri, jaga diri.
Itu yang pesan yang selalu disampaikan.
Nah,
Komandan TRC BPBD DIY.
Yang menjadi koordinator tim dukungan gugus tugas COVID-19 DIY.
Percaya penuh kepada kemampuan anggotanya.
Kepada Aris Widodo.
Ia bahkan memberikan apresiasi khusus.
Beliau senior gitu, senior dan menjadi banyak menjadi contoh.
Dan saya pikir dia membawa itulah dengan baik gitu.
Sebagai contoh tadi mungkin dia punya.
Jadi mempunyai kekuatan lebih supaya.
Itu bisa menjadi semangat junior juniornya.
Jadi kalau melihat karakter dia seperti itu sih sebenarnya.
Tim gugus tugas COVID-19 DIY didukung berbagai unsur di luar BPBD.
Seperti relawan, Polri, dan TNI.
Mereka yang berkolaborasi di sini juga memberikan apresiasi atas kerja Aris Widodo.
Meski baru bekerja bersama hampir 2 bulan terakhir.
mereka sudah akrab dengan kerja di bppbd

mereka sudah akrab bagaikan kawan lama
Dia berani mengorbankan sih, mengorbankan waktunya, tenaganya, pikirannya.
Untuk harus standby di sini.
Dalam menjalankan tugas, tidak ada kata waktu lelah.
Tidak ada kata waktu menyerah sebelum tugas itu selesai dilaksanakan.
Meski sudah lebih dari seperempat abad melakukan tugas kemanusiaan ini.
Aris mengaku tidak akan berhenti.
Di usianya kini yang sudah menginjak 48 tahun.
Ia tetap akan menjalankan tugasnya selama dipercaya menjalankan amanah ini.